Terima kasih Anda masih bersama kami.
Tidak larut dalam kesedihan ketika mengetahui anaknya menderita Down syndrome.
Seorang ibu di Bandung, Jawa Barat berhasil menjadikan anaknya berprestasi.
Ya, dengan mengenali potensi anak dengan Down syndrome sejak dini,
Akan membantu mereka untuk dapat meraih prestasi.
Anak penderita Down syndrome dengan gangguan perkembangan motorik kasar ataupun halus.
Masalah sosialisasi, dan masalah pada organ tubuh.
Menjadi pekerjaan rumah tersendiri bagi orang tua.
Para orang tua dengan anak Down syndrome pun berusaha memberikan yang terbaik bagi anak.
Agar bisa menjadi pribadi yang mandiri bahkan berprestasi.
Reini Moarwati misalnya, memiliki anak dengan Down syndrome berusia 17 tahun bernama Aurel Amadeo.
Ia mengaku sempat bersedih ketika mengetahui anaknya menderita Down syndrome.
Namun Raini tidak larut dalam kesedihan serta menyadari kehidupan harus berlanjut.
Dan tetap membesarkan anaknya.
Awalnya pasti banyak dukanya ya, apalagi saat dia lahir gitu, usia-usia awal, tahun-tahun pertama kan.
Anak Down syndrome ini banyak sekali mengalami kelainan ya, jadi ada kelainan jantungnya, macam-macam lah.
Jadi waktu usia-usia awal itu saya pokoknya di segala aspek kesehatannya lah gitu ya.
Yang banyak menyita perhatian, tapi setelah itu terlewati, setelah usia 5 tahun.
Dia udah jarang sakit, dia udah bisa pergi sekolah, les dengan baik, berkegiatan secara normal lah ya gitu.
Ya sampai sekarang jadi tinggal sukanya aja.
Aurel kini tumbuh menjadi anak yang membanggakan.
Pada 2010, ia bahkan sudah bisa mengadakan pameran lukisan hasil karyanya.
Aurel pun bisa memainkan alat musik dan senang melakukan aktivitas fisik seperti pencak silat dan menari.
Prestasi yang diraihnya pun tidak lepas dari peran orang tuanya.
Tidak seperti anak non Down syndrome ya, kan kalau anak adiknya aja lah ya.
Dia sudah punya inisiatif untuk, "Ma, aku pengen les ini, Ma, aku pengen les itu."
Sepertinya kalau anak Down syndrome tidak seperti itu.
Jadi dari awal memang kita yang harus rajin jadi seperti trial and error gitu ya.
saya juga abang saya coba les piano les dari mulai jembet melukis

Les dari mulai jembe, melukis, sampai saya ikutkan di kelas tinju anak-anak.

Tapi ya akhirnya kelihatan lah mana yang dia suka, mana yang dia nggak suka.
Setelah ada yang dia suka ya kita harus tekun dan nggak boleh nggak sabar ya, harus sabar.
Karena pencapaian di anak non DS bisa satu target tercapai dalam waktu beberapa bulan, mungkin di anak DS bisa bertahun-tahun.
Jadi ya memang semua harus ekstra ya.
Kromosomnya aja ekstra.
Jadi tenaganya ekstra, biayanya ekstra, capeknya ekstra, pikirannya ekstra.
Itulah, tapi ya so far saya happy sekali lah gitu dengan apa yang dia capai sekarang.
Pola asuh yang tepat bagi anak dengan Down syndrome merupakan salah satu kunci keberhasilan anak untuk meningkatkan kemampuannya.
Meskipun anak Down syndrome itu termasuk anak yang memang masuk dalam kategori anak berkebutuhan khusus.
Tapi tentu saja memang ada perlakuan-perlakuan yang khusus.
Tetapi kita sebagai orang tua ataupun sebagai masyarakat yang dalam lingkungannya ada anak dengan Down syndrome tentu saja tidak membeda-bedakan.
Jadi sebetulnya pola asuhnya ya sama dengan pola asuh yang pada umumnya.
Jadi melibatkan anak itu dalam keseharian kita dan tidak menjadi mengucilkan.
Peran dan dukungan orang tua serta orang terdekat dapat membantu anak dengan Down syndrome menjadi berprestasi.
Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.